Seorang guru SMK di Kabupaten Flores Timur, Nusa Tenggara Timur dilaporkan ke polisi.
Karena diduga memaksa muridnya untuk memasukkan tangan ke air panas.
Hal ini disebut pelaku sebagai bentuk penertiban kepada siswa yang mencuri kopi saset.
Kita sudah terhubung dengan Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Nusa Tenggara Timur, Pak Linus Lusi.
Selamat malam Pak, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom.
Ya, selamat malam, Mbak.
Dari Kota Kupang.
Langsung dari Kupang.
Tim Disdikbud ini sudah mempersiapkan tim investigasi begitu, Pak.
Sejauh ini temuannya seperti apa, Pak?
Kita baru mendengar laporan lewat terbaca dalam media cetak, media sosial.
Tetapi pada prinsipnya besok Senin.
Kami akan menurunkan tim investigasi untuk memastikan kebenaran-kebenaran yang terdata lewat mass media cetak maupun media online.
Yang sudah di-share ke publik untuk kita mencari tahu titik kebenarannya seperti apa.
Baik siswa maupun kepala sekolah maupun oknum guru tersebut yang terbaca di media cetak maupun media online.
Pak Linus, sejauh ini apakah sudah ada komunikasi, Pak, baik itu dengan pihak SMK atau mungkin pihak kepolisian?
Karena laporannya ini juga sudah masuk ke pihak kepolisian begitu.
Kita belum hanya membaca lewat mass media online.
Sehingga secara prinsip kami akan menerjunkan tim investigasi besok pagi dengan pesawat pagi.
Untuk langsung menuju ke sekolah tersebut.
Yang melakukan hal yang tidak semestinya dilakukan oleh lembaga pendidikan.
Kalau yang kita dapatkan informasinya sejauh ini, baik itu laporan dari korban maupun pembelaan yang disampaikan oleh terduga pelaku atau oknum guru ini.
Disebutkan bahwa konteksnya itu berarti di asrama, kemudian para siswa ini diduga kemudian mencuri kopi sachet yang ada di sana.
Apakah terkait dengan kronologi ini?
Juga sudah sempat dimonitor oleh pihak Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, Pak?
Kita memandunya, memantaunya lewat media online.
Tetapi ini kejelasan akan besok pagi kami akan menunjukkan tim sehingga memastikan kebenarannya.
Seperti yang terbaca di media online.
Pak Linus, sejauh ini informasi yang Anda ketahui sejauh ini seperti apa, Pak?
Yang kami ketahui lewat media online, salah satu siswa diminta, disuruh oleh oknum guru tersebut mencelupkan tangannya karena diduga dalam versi oknum guru tersebut.
Sehingga kami akan menerjunkan.
Besok memastikan kebenarannya.
Kedua belah pihak, baik pada guru maupun yayasan sekolah, kepala sekolah, dan siswa yang mengalami hal tersebut.
Sejauh ini sebenarnya aturan yang diterapkan terutama ini di bidang asrama begitu, seperti apa sih Pak?
Apakah kemudian ada aturan khusus dari pihak Dinas Pendidikan dan Kebudayaan?
Atau itu sebenarnya diserahkan masing-masing ke pihak sekolah yang
Persoalannya bukan pada asrama.
Bukan pada asramanya.
Tapi persoalannya adalah menimpa siswa yang bersekolah di SMK tersebut dan tinggal di asrama.
Jadi kita tidak bisa karena tinggal asrama, ada persoalan itu lalu dinas PK lepas tangan.
Tidak seperti itu.
Sehingga tanggung jawab moral tetap kami lakukan menjadi bagian yang tidak terpisah.
Adalah fungsi kepengawasan dari Dinas Pendidikan Kebudayaan Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Kita tahu besok tim investigasi baru akan diterjunkan, baru akan ada dialog begitu ya, yang tadi Bapak sebutkan antara pihak guru,
Kemudian juga pihak sekolah dan juga pihak para korban.
Satu di antaranya juga mengaku kesakitan setelah melakukan menyelupkan tangannya begitu ya di ember berisi air panas tersebut.
Kita bicara potensi.
Sanksi yang mungkin diberikan.
Apa saja, Pak?
Sanksi-sanksi itu kan sanksi-sanksi yang bersifat edukatif.
Apalagi sekolah-sekolah ini kan sekolah yang cukup tua.
Yang selama ini memiliki tradisi dalam menegakkan sebuah disiplin edukatif yang sangat personal.
Tetapi sampai kejadian yang dialami oleh siswa tersebut,
Maka ini adalah sebuah.
Hal yang patut kita sesalkan.
Nah, ini menjadi perhatian serius Dinas P dan Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Untuk melaksanakan sebuah investasi bersifat khusus.
Jadi 17 siswa kita akan dalami.
Kepala sekolah kita akan dalami.
Dan semua guru, terlebih oknum guru tersebut akan kita dalami satu persatu.
Potensi sanksi yang ada, apakah kemudian nanti ini berpotensi berujung pada pemecatan dari guru?
Atau mungkin penertiban.
Kalau memang terbukti misalnya melakukan pencurian.
Hingga akhirnya berujung pada kasus seperti ini.
Apakah mungkin kemudian nanti bagi siswanya berujung pada drop out begitu?
Atau pengeluaran dari Skora atau seperti apa, Pak?
Yang pertama, apa pun jenisnya kesalahan, apa pun jenis kesalahan.
Asas praduga tak bersalah.
Yang bersifat edukasi tetap kita tempatkan di atas segala-galanya.
karena lembaga pendidikan adalah lembaga memanusiakan manusia
Adalah lembaga memanusiakan manusia.
Tidak mungkin orang tua menitipkan anaknya pada sebuah lembaga yang salah.
Ini yang harus kita pahami bersama sehingga tidak ada orang yang merasa tersakiti.
Terlebih anak-anak sekolah yang lagi mempercayakan diri untuk menempuh pendidikan ke lembaga tersebut.
Satu kondisi yang sangat miris ya ketika kemudian aksi kekerasan.
Atau diduga adanya penganiayaan.
Di sekolah yang seharusnya memang menjadi tempat.
Salah satu tempat aman bagi
Anak-anak tidak hanya untuk menuntut ilmu.
Namun juga kemudian mendapatkan.
Interaksi satu sama lain.
Di dalam lingkungan sekolah maupun.
Tadi disebutkan juga lingkungan asrama.
Kita masih akan tunggu nanti update-nya.
Seperti apa hasil investigasi yang dilakukan?
Mulai besok pada hari Senin. Terima kasih.
Bapak Kepala Dinas.
Pendidikan dan juga Kebudayaan Provinsi.
Nusa Tenggara Timur. Pak Linus.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih atas.
Konfirmasinya. Terima kasih, Pak. Terima kasih.